Rekan Albi Pratama.
Albi, sepertinya jalur arteri Karawang ini kan masih jadi salah satu rute alternatif favorit ya.
Bagi para pemudik motor.
Bahkan Dishub Jabar memprediksi bahwa volume kendaraan akan terus meningkat hingga malam nanti.
Kalau dari pantauan Anda sendiri, seperti apa kondisinya saat ini?
Selamat malam, Taufik.
Taufik, benar sekali seperti yang tadi Anda sampaikan.
Bahwa tren kenaikan kendaraan di wilayah arteri ataupun jalur Pantura seperti di Kota Karawang ini.
Terus akan tumbuh seiring arus mudik yang berlangsung sampai dengan H-1 Lebaran nanti.
Dan Taufik, saya akan tunjukkan situasi arus lalu lintas di Jalan Pantura.
Tepatnya di arteri Kosambi Karawang yang persis berada di sebelah kanan saya saat ini.
Kendaraan dari arah Jakarta, dari arah Bekasi, dan juga dari arah Cikarang.
Terus mengalir menuju ke arah timur untuk menuju ke sejumlah wilayah.
Seperti misalnya ke jalur Pantura Subang, Indramayu, Cirebon, dan juga Jawa Tengah.
Dan iring-iringan kendaraan ini memang sudah terlihat.
Sejak siang hari tadi, Taufik.
Di mana data dari Polres Karawang, Jawa Barat pada tadi siang ketika saya melakukan wawancara.
Dengan Kabag Ops Polres Karawang, yaitu Kompol Rian Faisal.
Menyatakan bahwa sejak tanggal 16 April sampai dengan tanggal 19 April dini hari tadi.
Total kendaraan yang melintas di kawasan arteri Karawang ini sudah mencapai lebih dari 101 ribu kendaraan.
Dan ini angkanya diprediksi masih akan terus bertambah.
Sehingga kendaraan-kendaraan yang nantinya masuk ke kawasan
Karawang ini akan dilakukan sejumlah pengaturan.
Salah satunya adalah membagi jalan yang nantinya akan dilewati para pengendara dari arah Jakarta.
Untuk menuju masuk ke Kota Karawang.
Di mana kendaraan-kendaraan ini akan dibagi di kawasan Simpang Tanjung Pura, Taufik.
Di mana kendaraan-kendaraan untuk roda 4 ini nantinya akan dilewatkan menggunakan jalur Lingkar Tanjung Pura.
Ataupun bypass, lalu kemudian nantinya akan bermuara di Simpang Klari.
Sementara untuk kendaraan-kendaraan roda 2 nantinya akan juga dibagi dua.
Bisa menggunakan kawasan pusat kota Karawang.
Dengan lurus saja dari kawasan persimpangan Tanjung Pura.
Atau tetap berbelok ke kiri menggunakan jalur bypass.
Hal ini memang dilakukan agar pusat kota Karawang yang memang pada saat momen menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Memang sudah terlihat ada peningkatan jumlah aktivitas masyarakat.
Ataupun jumlah kendaraan yang ada di situ karena ada aktivitas jual beli juga.
Nah, Taufik, untuk mendukung kelancaran jalannya arus mudik di kawasan jalur Pantura ini,
Pihak kepolisian dari Polres Karawang juga membuat sejumlah
Mekanisme ataupun pengaturan lainnya salah satunya adalah menutup sejumlah U-turn ataupun persimpangan-persimpangan kecil.
Nah, saya akan tunjukkan juga Taufik, ini adalah salah satu U-turn ataupun titik putar balik.
Yang memang bisa ditemukan banyak sekali di sepanjang jalur Pantura.
Kalau misalnya bisa diingat, jalur Pantura memiliki banyak sekali arena putar balik.
Ataupun persimpangan persimpangan yang biasa dilakukan oleh masyarakat lokal untuk bermobilitas seperti itu.
Nah, untuk tidak terjadinya kepadatan di titik-titik ini,
Pihak kepolisian akhirnya menutup hampir seluruh U-turn ataupun tempat persimpangan-persimpangan kecil.
Yang memang bisa menjadi titik rawan kemacetan.
Nah, sehingga nantinya para kendaraan-kendaraan yang ada di sekitar sini.
Baru bisa melakukan putar balik di titik-titik yang memang sudah ditetapkan oleh aparat kepolisian.
Sehingga masyarakat yang menggunakan jalur Pantura.
Bisa dengan leluasa menggunakan jalur ini tanpa kemacetan yang berarti.
Tetapi memang ada beberapa titik juga yang harus diwaspadai.
Oleh para pemudik ini, Taufik.
Di antaranya adalah Simpang Kelari, lalu juga kawasan Pasar Kosambi.
Karena Pasar Kosambi memiliki aktivitas yang sangat padat.
Bahkan tadi saya sore hari sempat menuju ke lokasi tersebut.
Dan tidak bisa bergerak sedikit pun karena adanya aktivitas pasar.
Dan juga ditambah intensitas kendaraan dari arah Jakarta.
Untuk menuju ke arah timur ini terus menerus datang seperti itu.
Ditambah lagi Taufik, tadi juga pihak kepolisian dari Polres Karawang, Jawa Barat.
Ini memprediksi bahwa puncak arus balik yang ada di kawasan
Arteri Pantura Karawang ini akan berbeda dengan yang akan terjadi.
Di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Di mana kalau di jalan tol Jakarta Cikampek, puncak arus mudiknya sendiri.
Ini diprediksi terjadi pada kemarin tanggal 18 sampai dengan malam hari ini.
Tetapi untuk di arteri Karawang sendiri diprediksi masih akan terus terjadi.
Dan puncaknya akan terjadi pada H-1 Lebaran.
Ataupun satu hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sehingga pihak kepolisian dan juga masyarakat yang ada di sini.
Akan terus membantu melakukan pengawalan.
Dari jalannya mudik di kawasan arteri Karawang.
Supaya masyarakat ini bisa melakukan perjalanan dengan baik.
Dan terdistribusi tanpa hambatan sampai ke tujuan masing-masing.
Yang menarik tadi Anda mengatakan bahwa sepanjang jalur arteri Karawang ini.
Juga banyak aktivitas jual beli, orang berjualan begitu ya.
Dan itu juga bisa menjadi potensi untuk menyebabkan adanya simpul kemacetan.
Apakah ada penambahan personil di titik-titik yang menjadi simpul kemacetan itu?
Ataukah ada posko-posko tertentu yang dipersiapkan bagi para pemudik?
Ya Taufik, terkait dengan personil memang pihak dari Polres Karawang, Jawa Barat.
Kemarin mengatakan bahwa seluruh personil yang ada di Polres.
Bahkan dari TNI semuanya dikerahkan.
Jadi tidak ada cadangan yang disiapkan, tetapi semuanya dikerahkan.
Untuk melakukan pengamanan baik itu arus mudik sampai dengan arus balik.
Nah, terkait dengan aktivitas jual beli ini memang menjadi sesuatu yang 50-50 seperti itu ya.
Di satu sisi tempat-tempat jual beli ini bisa menyebabkan kemacetan.
Tetapi di sisi lainnya, tempat-tempat ini juga bisa menjadi

Sejumlah pemudik yang memang sudah kelelahan.
Ketika melakukan perjalanan dari arah Jakarta untuk menuju ke arah jalur Pantura.
Seperti Cirebon dan juga menuju ke Jawa Tengah.
Sehingga pihak-pihak kepolisian nantinya akan melihat terlebih dahulu.
Kawasan tersebut jika memang belum terlampau padat.
Maka aktivitas jual beli masih akan diperbolehkan di lokasi tersebut.
Tetapi jika kepadatan ini sudah semakin panjang dan juga mengeluar.
Sehingga mengganggu arus lalu lintas yang berada di kawasan jalur Pantura.
Arteri Karawang ini, maka para kendaraan.
Kendaraan yang berniat untuk berhenti untuk sementara waktu.
Dialirkan terlebih dahulu menuju ke arah Simpang Jomin.
Dan nantinya bisa beristirahat di sejumlah tempat-tempat.
Yang memang disiapkan seperti misalnya pos pengamanan.
Lalu juga ada SPBU dan juga ada beberapa posko-posko.
Yang didirikan oleh pemerintah daerah.
Yang bisa ditempati ataupun digunakan oleh para pemudik.
Khususnya pengendara roda 2 untuk beristirahat.
Sebelum kembali melanjutkan perjalanan mudiknya.
Baik, terima kasih Albi Pratama melaporkan langsung.
Dari Karawang, Jawa Barat.